Berikutnya Anda pasti sama ya seperti saya ya, sedih banget ya tadi malam Indonesia masih harus memperpanjang penantian meraih gelar juara di turnamen bergengsi se-Asia Tenggara.
Hal tersebut menyusul kepastian skuad Garuda gagal melaju ke final Piala AFF 2022 usai kalah 0-2 dari Vietnam pada leg kedua semifinal Piala AFF 2022.
Pada leg kedua yang berlangsung pada Senin malam di Stadion My Dinh, Vietnam, Indonesia tertinggal melalui gol cepat Nguyen Tien Linh di menit 3 setelah memanfaatkan kelengahan lini pertahanan Indonesia.
Pertandingan sempat berjalan keras hingga wasit harus mengeluarkan kartu kuning untuk Asnawi Mangkualam dan pemain Vietnam Doan Van Hau.
Vietnam tetap memimpin 1-0 di babak pertama. Di awal babak kedua, Vietnam kembali mengejutkan Indonesia.
Tepatnya di menit 47. Lagi-lagi Nguyen Tien Linh yang kembali mengoyak gawang Indonesia yang dikawal Nadeo Argawinata.
Pelatih Indonesia Shin Tae-yong berupaya mengubah taktik dengan memasukkan Witan Sulaeman, Spasojevic, serta Muhammad Rafli.
Namun tidak mampu mengubah hasil. Hingga laga usai, skor 0-2, maksud kami 2-0 untuk Vietnam tetap bertahan.
Indonesia dipastikan tersingkir dari Piala AFF 2022.
Sementara Vietnam melaju ke final dan akan menunggu pemenang laga antara Thailand versus Malaysia.